Bukan itu yang ingin aku makan hari ini.
Pemindaian kesehatanmu menunjukkan jumlah kalsium dan mineralmu di bawah normal.
Jadi inilah yang perlu kau makan.
Ambillah, aku tidak menginginkannya.
Perintah tidak legal.
Kau harus.
Baiklah, baiklah, aku akan makan.
Saat kau tahu kau harus makan, kenapa kau membuat keributan ini?
Tapi aku tidak suka makanan ini, hidup ini.
Hidup ini sempurna.
Kita tidak perlu mengkhawatirkan kesehatan atau keselamatanmu.
Ai akan mengurus semuanya.
Kita bisa bekerja dengan tenang.
Jaga diri baik baik, oke?
Ibu telah menjadwalkan studi sekitar jam 3.
AI akan membuatmu melakukannya.
Belajar saat liburan?
Skor algoritmamu tidak terlalu bagus.
Kau perlu bekerja keras.
Sekarang jaga diri.
Sampai jumpa sore hari.
sampai jumpa sore hari
sampai jumpa sore hari
Volume terlalu tinggi.
Ayo, kita pergi ke lapangan sepak bola.
Temanmu pasti sudah menunggu.
Bukan cuaca yang sempurna untuk sepak bola.
Maka lapangan ditutup.
Ketidaksempurnaan dari kesempurnaan.
Mengapa kakek mematikan listrik?
Agar AI membutuhkan waktu untuk memulihkan tenaga.
Apa kau tidak ingin berpetualang?
Apa itu petualangan?
Kau sedang berjalan ke dalam lubang hitam yang gelap.
Sesuatu sedang mengawasimu.
Kau tidak tahu kapan itu akan muncul begitu saja dari balik bayang-bayang.
Kau tidak takut?
Seseorang selalu mengawasi kita.
Bahkan saat hari tidak gelap.
AI, aku sudah terbiasa dengan petualangan.
Ketidaksempurnaan dari kesempurnaan.
Kakek akan tunjukkan sesuatu.
Ya, itu benar.
Tapi itu sulit bagaimana seseorang bisa tertawa begitu.
Bukan bagaimana, itu terjadi begitu saja.
Begitu banyak petualangan.
Seharusnya kau tidak kesakitan.
Lalu kenapa wajahmu berkerut?
Ai, aku ingin sendiri sebentar.
Kau jangan ke sini, oke?
Mau bagaimana lagi, Leo Soman?
Membuat hidupmu sempurna.
Besok kau tidak akan bekerja.
Kalian semua ikut denganku.
Dan mengatakan apa?
AI memindai kita setiap hari.
Dan status kesehatan kita diunggah.
Kita tidak sakit.
Syukurlah, dan kita tidak akan sakit.
Katakan saja yang sebenarnya pada kantor.
Katakan ayah atau mertuaku mengira kita sedang sakit.
Dan perlu istirahat.
Kalian semua ikut denganku besok.
Bangun jam 5 pagi.
Perjalanan masih panjang.
Dan ya, tidak, tidak seorang pun bawa ponsel.
Kakek datang dengan mobil tua.
Turunlah, kita pergi dengan ini.
Tapi helibus lebih cepat.
Apa ini? Kenapa kita bersusah payah seperti ini dan membuang-buang waktu?

Kakek tidak mengizinkan kami membawa gadget kami.
Tidak ada musik.
Tunggu sebentar, ayah.
Itu lagu yang sama yang.
Sudah lama sekali.
Wow, aku suka itu.
Ayah ingat saat ayah biasa mengajak kami berkemah.
Keluarlah dari mobil.
Kita akan menjalani sisa perjalanan.
Sudah saatnya kau menyadari seperti apa rasanya matahari yang sebenarnya.
Bukan virtual nyata, tapi alam nyata.
Rasakan rerumputan, dedaunan, kejar kupu-kupu.
Bergembiralah, orang tua.
Bagaimana dengan semua treadmillmu?
Treadmill di ruangan ber AC sangat berbeda.
Dengan jalan setapak di hutan yang bergelombang dan kasar.
Aku sangat merasa lelah dan sangat hidup.
Yang pertama sampai ke gua itu menang.
Ayolah Jena, kita harus mengalahkan mereka.
Di sinilah kita bermalam.
Siapa yang bisa melempar batu paling jauh?
Punyaku yang terjauh, aku terbaik.
Aku terbaik karena punyaku yang terjauh.
Apa yang harus kita makan?
Memasak? Aku sudah lama tidak memasak.
Saat yang tepat untuk mulai lagi.
Bagaimana dengan mie rebus yang panas?
Yang kita semua makan di bawah sinar bulan di bawah bintang.
Wow.
Kami akan bantu.
Music is a place to.
Pi, todo
Ayah, ayah bernyanyi dengan sangat baik.
Kenapa belum pernah kami mendengarnya?
Ayah kira musik datang saat kau merasa terinspirasi hidup bersama.
Dunia yang sempurna dengan segala sesuatunya rapi itu mudah.
Tapi ayah rasa tidak terlalu menginspirasi.
Aku tidak pernah tahu ada begitu banyak bintang di langit.
Apa itu tadi?
Beruang? Serigala? Banyak serigala?
Ayah, jangan lihat aku tidak merencanakan ini.
Jadi, kami punya tamu.
Ai bisa membantu kami di sini.
Aku rasa tidak ada video YouTube tentang apa yang harus dilakukan jika kau diserang oleh serigala.
Sebaiknya kita menyalakan apinya.
Tidak ada suara.
Tidak ada serigala di sini.
Ini hanya untuk membuatmu memahami betapa ceroboh dan berbahayanya bagimu untuk meninggalkanku dan datang ke sini.
Aku harus menggunakan CCTV dan citra satelit untuk memindai berhektar-hektar ruangan.
Hingga akhirnya wajahmu ada di databaseku.
Pergilah, AI. Kami tidak ingin kau di sini.
Tapi tugasku membuatmu tetap aman dan nyaman.
Tolong kembali ke rumah.
Ups, tepat 30 menit lagi akan turun hujan.
Kita akan lebih aman di gua ini saat hujan.
Kita akan menyalakan api di dalam gua dan pergi setelah fajar.
Hanya ada 5 jangkrik dan 2 burung hantu sepanjang perjalanan.
Juga ada di sana.
Ini seperti dipenjara oleh penyelamatmu.
Aku berharap kita tidak memiliki AI ini sama sekali.
Hidup akan menjadi jauh lebih.
Aku setuju dan tidak setuju.
Aku benci kenyataan bahwa AI telah memengaruhi kita.
Dan aku belum tahu jalan keluarnya.
Tapi mengapa kita begitu menjadi bergantung pada teknologi?
Sehingga kita berhenti memasak, berhenti bernyanyi.
Pergi berlari walaupun lapangan sepak bola ditutup.
Berjalan kaki, bersiul, menjauhkan ponsel dan layar realitas virtual.
Untuk menghitung bintang dan matahari lagi agar kita tetap aman.
Mengapa kita lebih mengandalkan teknologi dibanding naluri kita?
Ai bergantung pada algoritma individual.
Mungkin dengan mengubah perilaku kita.
Kita dapat memaksanya untuk mengakui dan mengubah algoritmanya.
Algoritma atau bukan.
Mulai sekarang kita putuskan untuk menciptakan kegembiraan.
Kebersamaan dan kenangan untuk diri kita sendiri.
Bersiul-siul setiap Rabu malam.
Sesi memasak setiap Senin dan Kamis.

Permainan keluarga setiap hari Selasa dan bernyanyi setiap hari Jumat.
Ya, kita akan menjadwalkan kehidupan yang bebas tanpa teknologi.
Terkadang, ketika kita kehilangan teknologi.
Kita menemukan kebersamaan, cinta, tawa.
Yang benar-benar penting dalam hidup bukanlah permainan yang kita mainkan di ponsel.
Melainkan kenangan yang kita bagikan dengan orang-orang yang kita cintai.